Pagi telah tiba.
Bergegas, Bahtiar menyusuri pematang untuk memeriksa ketersediaan air pada sepetak sawah padi yang ditanam 4 minggu lalu.
Bahtiar merasa lega. Di tengah musim kemarau panjang saat ini, sawah tada hujan miliknya masih mendapat pasokan air.
Berkat adanya PLTS irigasi di Desa Karangraja, Muara Enim, Sumatera Selatan.
Kalau sebelum ada PLTS, Pak, kami petani cuma menggarap satu kali, Pak, dalam satu tahun.
Itu pun tergantung dengan keadaan alam, Pak. Pas musim penghujan baru tanam.
Selebih itu tidak tanam lagi, Pak, karena sudah masuk musim kemarau.
Setelah ada PLTS, seperti kita saksikan sekarang.
Sudah bisa, Pak. Jadi apa pun cuaca, untuk kendala air kita sudah lancar.
Ini sudah nanam musim ketiga ini, Pak.
Sebelum tersedia PLTS irigasi, warga sudah mencoba berbagai cara untuk membuat saluran irigasi.
Namun, keterbatasan teknologi dan biaya membuat warga harus bermusyawarah untuk mencari solusi terbaik.
Bahkan warga rela menghibahkan tanah untuk membantu pembangunan PLTS irigasi.
Ya, awalnya Pak, dari petani tadi sudah bermacam cara gitu.
Bikin sumur bor, bikin irigasi yang tempat lain sumur, tapi belum berhasil.
Dengan ada bantuan PTBA untuk memberikan irigasi ke Karangraja khusus untuk petani.
Ya makanya kita ambil bantuan dana ini untuk masyarakat Desa Karangraja.
Inilah wujud PLT.
Irigasi yang membantu pengairan sawah Bahtiar dan 23 orang anggota kelompok tani Raja Makmur.
Berkat dua unit pompa listrik non-emisi bertenaga surya.
Air dari Sungai Enim disalurkan melalui pipa sepanjang 1,29 km ke 35 hektare sawah.
Tadah hujan milik warga dengan debit sebesar 20 liter per detik.
Dengan 3 hingga 4 kali tanam dalam setahun,
Otomatis, petani menjadi lebih untung dengan produktivitas mencapai 30 karung.
Saat musim kemarau, terik, intensitas penyiramannya tinggi.
Panel surya kita bisa beroperasi dengan maksimal.
Artinya bisa menghidupkan pompa dengan optimal gitu ya, dengan kencang mengalirkan air ke lokasi lahan gitu ya.
Berdasar laman resmi PT Bukit Asam, PLTS Irigasi Karangraja memiliki 76 modul surya.
Dengan kapasitas 38 kW peak.
Selain di Desa Karangraja, Muara Enim,
5 PLTS irigasi telah dibangun PT Bukit Asam dengan total kapasitas terpasang mencapai 192 kW peak.
Jadi memang saat ini kebijakan kita adalah bagaimana kita mengoptimasi sumber daya cadangan yang kita punya.
Dan kita memiliki komitmen untuk mengkonversinya tentunya ke arah yang lebih energi yang lebih hijau gitu ya.
Nah, terkait dengan masyarakat tadi, yang pertama kita mengkampanyekan bahwa PTBA ini saat ini gitu ya.
Itu mengelola sumber energi yang tidak terbarukan.
Itu yang perlu kita berikan edukasi awareness kepada masyarakat.
Dan harus siap jika terjadi pergeseran nantinya.
Dengan mengacu pada program karbon netral tahun 2060 atau lebih cepat.
PT Bukit Asam memiliki target penerimaan ditopang dari bisnis non-batubara secara konvensional.
dalam 4 hingga 5 tahun ke depan.
Karena kita punya pembangkit elektrik sendiri, baik itu peralatan tambang.
Ke depan kita akan membuka beberapa tambang baru, itu juga kita utamakan menggunakan peralatan berbasis listrik.
Kemudian sistem haulingnya juga kita menggunakan konveyor yang berbasis listrik juga.
Kemudian di sistem apa namanya, di sistem pengisian ke kereta api juga kita full by electric.
dengan cadangan hingga lima tahun pt ba akan memiliki peralatan yang lebih hijau

Perseroan ke depan bakal mendorong hilirisasi untuk memberi nilai tambah komoditas batubara.
Dengan diolah menjadi pupuk dan dimetil ether atau DME.
Adapun di masa depan, Tanjung Enim dipersiapkan sebagai kota wisata tambang.
Dengan Museum Batubara, Botanical Garden, Agroforestry, dan Silvopastura
Serta fasilitas pendukung wisata lainnya.
Dengan melibatkan partisipasi aktif masyarakat sekitar tambang.
Agung Happy, Tanjung Enim,